Ya, Dea, kalau kita berbicara mengenai Asian Games, belum hilang ya rasanya dari ingatan bagaimana meriahnya opening ceremony dari Asian Games.
Dan ternyata tidak hanya keberhasilan menggelar upacara pembukaan Asian Games 2018 pada Sabtu malam.
Indonesia juga menunjukkan kesiapannya sebagai tuan rumah perhelatan olahraga negara-negara Asia dengan menyediakan pelbagai fasilitas penunjang.
Dan salah satunya adalah kenyamanan menggunakan jalur pejalan kaki di kawasan Sudirman Thamrin.
Setelah penataan ulang, jalur pejalan kaki di area Sudirman Thamrin kini hadir dengan wajah baru.
Khususnya di wilayah Senayan, jalur pejalan kaki pun steril dari pedagang kaki lima dan kendaraan yang dulunya parkir sembarangan.
Warga ibu kota yang menikmati jalur ini mengaku kini lebih nyaman berjalan kaki.
Oh, ini luar biasa ini. Saya baru merasakan ini benar-benar kita menghargai yang apa itu pejalan kaki ya.
Olahraga kaki dan.
Ini juga suatu prestasi pemerintah sekarang nih saya lihat ya. Luar biasa ini. Ini seperti di luar negeri.
Kalau dari segi untuk jalan kaki sih emang lebih enak ya Mbak ya, karena ada ya pohon-pohon, terus jalannya juga lebih luas.
Jadi ya agak senggang lah gitu antara, kan biasanya ada yang naik sepeda di trotoar, ini jadi ada jalur untuk sepeda, ada jalur untuk jalan kaki.
Ini agak lebar ya, jalannya lebar dan lebih.
Bagus untuk jalan kaki aja gitu.
Kalau dulu kan banyak ini ya, banyak ada bunga-bunga, ada apa, jadi kita jalan untuk pejalan kaki itu susah.
Sayangnya, sepanjang jalur ini tidak dilengkapi dengan fasilitas tempat sampah yang memadai.
Sehingga warga yang melalui jalur ini kesulitan membuang sampah pada tempatnya untuk turut menjaga kebersihan kawasan.

Mungkin sebagian besar dari Anda tidak menyangka bahwa sekarang saya berada di jalur pejalan kaki di kota Jakarta.
Setelah selesai direvitalisasi jalur Thamrin Sudirman, di mana salah satunya adalah kawasan Senayan.
Jalannya memang tampak lebih lebar, di mana terbagi atas jalur untuk pejalan kaki dan juga jalur untuk bersepeda.
Di samping kiri dan juga kanan jalur ini ditanami pohon-pohon yang juga menambah kerindangan tata kota di ibu kota.
Tidak hanya itu saja, pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga menambahkan fasilitas lainnya.
Yaitu yellow line yang memang diperuntukkan untuk kaum difabel.

Dengan wajah baru ini diharapkan dapat menambah kenyamanan bagi warga ibu kota yang ingin berjalan kaki.